Nah, weekend gini enaknya jalan-jalan, tapi belum gajian.
Jatah uangnya sisanya 50.000 doang.
Tapi jangan khawatir karena di Jakarta ada berbagai opsi untuk wisata hemat.
Dengan uang 50.000 saja. Salah satunya adalah ke Ragunan.
Biar lebih hemat lagi, kita naiknya transportasi publik. Yuk!
Saya naik bus Transjakarta dari halte Tendean hingga halte Ragunan dengan biaya Rp3.500.
Pulang perginya berarti biayanya Rp7.000 saja ya.
Nah, biar lebih seru jalan-jalan kali ini saya tidak sendiri, tetapi bersama sahabat-sahabat saya.
Karena lokasi tempat tinggal kami berbeda-beda.
Kami sepakat untuk langsung bertemu di gerbang masuk Taman Marga Satwa Ragunan.
Wah, rame banget. Tapi di mana ya teman-teman yang lain nih?
Harga tiket masuk ke Taman Marga Satwa Ragunan ini sebesar Rp4.000 untuk orang dewasa dan Rp3.000 untuk anak-anak.
Tapi ada yang perlu diperhatikan nih.
Yaitu cara membayar tiketnya menggunakan jakar.
Kalau belum punya, Anda bisa membelinya di loket depan gerbang masuk Ragunan seharga Rp25.000 per kartu tanpa saldo.
Karena saya dan teman-teman sudah memiliki Jakard, kami hanya perlu top up saldo.
Setelah Jakart dipindai dan kami berhasil masuk, destinasi pertama kami adalah antri untuk sewa sepeda.
Ada dua jenis sepeda yang disewakan.
Di sini, yaitu jenis sepeda single untuk satu orang dan sepeda tandem untuk dua orang.
Menyewa sepeda juga di sini harganya cukup terjangkau ya.
Ribu rupiah untuk single dan yang tandem ini Rp15.000 per jamnya.
Tapi yang tandem harus kerjasama dengan baik dengan pasangannya untuk mengayuh sepedanya ya.
Tapi sebenarnya kalau untuk penyewaan sepeda ini menurut saya wajib untuk saya.
Karena selain mempermudah kita mengelilingi.
Ragunan yang luas ini juga seru.
Nah, saat bersepeda, kita harus tetap berhati-hati agar tidak menabrak pengunjung lain yang sedang berjalan ya.
Apalagi saat akhir pekan, pengunjung Ragunan sangat ramai.
Ini gajah, kita bisa melihat langsung dan selain melihat langsung ya, kita bisa lihat ada penjelasannya di sini.
Gajah Sumatera, ini ada deskripsinya, kemudian habitatnya, perkembangbiakan, makanannya.
Jadi ini di sini selain kita bisa melihat, kita bisa juga teredukasi.
Wah, lelah juga ya ternyata.
Setelah naik sepeda berkeliling melihat berbagai jenis hewan.
Saatnya saya dan teman-teman mengisi kembali energi tubuh dengan makan.
Kami memilih makan di tikar yang digelar di taman di dalam Ragunan.
Serasa piknik ya.
Nah, biar hemat, kita jangan lupa bawa bekal.
Tapi tadi sembari mengelilingi Ragunan ternyata saya dapat ini nih, gorengannya cukup terjangkau Rp5.000.
Udah dapat 2 gorengan.
Ini jangan dihabisin dong.
Energi sudah kembali terisi.
Kami semangat lagi berkeliling Ragunan yang luasnya mencapai 147 hektar ini.
Taman Marga Satwa Ragunan dihuni sekitar 2.000 ekor satwa dan ditumbuhi lebih dari 20.000 pohon.
Banyak juga ya.
Banyak wisatawan berkunjung ke Taman Marga Satwa Ragunan ini.
Karena selain koleksi satwa yang lengkap, harga tiket masuk yang murah, lokasinya juga tidak terlalu jauh dari pusat kota.
Oh ya, itu lebih hemat sih.
Dekat dari rumah, hemat, pengeluaran juga tidak banyak.
Murah lah, cukup.
Untuk kelas menengah ke bawah itu masih bisa kita kunjungi.
Karena apa ya, nggak terlalu banyak keluar biaya lah.
Ternyata seru juga ya main perahu angsa di sini.
Jadi biarkan teman saya yang mengayuh.
Eh, tapi jangan lupa foto.
Jadi bisa foto sepuasnya.
Setelah puas berkeliling naik sepeda, melihat beragam jenis hewan, naik perahu angsa, dan berfoto ria,
Tak terasa hari sudah menjelang sore, kebun binatang Ragunan sebentar lagi tutup.
Ini informasi yang perlu dicatat ya sebelum Anda berwisata ke Ragunan.
Taman Marga Satwa ini dibuka mulai pukul 7 pagi hingga pukul 4 sore.
Nah, sebelum pulang, saya akan menghitung pengeluaran selama di Ragunan.
Masih tersisa nggak ya untuk ongkos pulang naik bus Transjakarta?
Biaya naik bus ke Ragunan Rp3.500. Kemudian biaya tiket masuk Ragunan Rp4.000. Kemudian biaya sewa sepeda saya Rp10.000.
Dan bermain perahu angsa Rp20.000.
Jangan lupa tadi.
Juga saya jajan gorengan seharga Rp5.000.
Syukurlah masih cukup untuk ongkos pulang ya.
Liburan akhir pekan tidak harus selalu mahal kan?
Kita bisa menghemat biaya melalui berbagai cara, namun liburannya tetap seru.
Apalagi jika bersama sahabat dan keluarga.